Kok sama kamu. Tapi aku nggak bisa lama-lama. Soalnya, ya soalnya kan aku takut nanti kalau Om Alex datang gimana?
Aku gak mau cari masalah.
Ya udah, emang terus kenapa kalau papa datang?
Sekalipun papa di sini, aku gak akan biarin papa nyakitin hati kamu.
Kan pasti aku belain.
Itulah gunanya punya pacar yang tampan dan baik hati.
Aku juga akan melakukan hal yang sama kok.
Makanya aku gak bisa lama-lama.
Karena aku gak mau kamu yang kena masalah sama papa kamu.
Ya udah 5 menit deh, kan aku masih kangen sama kamu.
5 menit.
Tadi kata susternya di sekitar sini.
Tapi sebelah mana ya?
Suster, saya mau nanya.
Inap pangeran yang kemarin dirawat di ICU di mana ya?
Nanti Ibu lurus aja terus sampai ujung.
Ketemu ke belok ke kiri ke arah timur.
Nanti kamarnya deretan nomor 2 ya, Bu.
Makasih ya, Sus.
Ya, permisi ya, Bu.
Baiknya gue kasih tahu Rizky nggak ya soal jadiannya Putri sama Pangeran?
Nanya gitu? Iya kan semalam lo juga yang.

Belum bisa move on tuh dari.
Kejadian semalam.
Pacar gue tuh emang jenius.
Banget, paling bisa diandelin ya kan?
Bisa nyiapin semuanya, paling bisa juga buat diajak kerjasama sama gue, ya nggak?
Emangnya semalam ada kejadian apa?
Lah, si Putri sama si Pangeran kan kejadian semalam.
Aduh, gue lupa lagi kalau si Rizky juga cinta banget sama si Putri.
Gue gak nyangka mereka bisa secepat itu jadian.
Gue pikir pangeran cuma pengen nemuin Putri.
Kalau Putri itu jadian sama pangeran depan Rizky, lo kan tahu gimana perasaannya Rizky ke Putri.
Ya maaf, gue kan gak sengaja.
Gue juga ngomong kayak tadi spontan kok, kayak gak tau gue aja sih.
Ya gak gitu juga kali.
Makanya tuh kalau ngomong dijaga dulu, dipikirin dulu.
Lo udah bikin suami gue jadi sakit hati gara-gara omongan lo.
Tapi bukannya lebih baik gitu.
Maksudnya kalau si Putri itu sama pangeran itu udah jadian dan si Rizky tahu.
Daripada ditutup-tutupin mulu, si Rizky tuh yang ada bakal sakit hati, ngebatin.
Gara-gara ngarepin si Putri mulu tuh.
Lagian juga emang udah waktunya si Rizky itu move on dari si Putri.
Udah gak usah ngurusin orang lain.
Yang jadi masalah di sini tuh adalah sikap lo.
Gue juga udah ngakuin kalau gue salah.
Gak usah ngambek gitu napa.
Ngomongnya pada ke mana-mana.
Kasian kan Rizky. Ya.
Thanks ya, Tak.
Udah ngasih tau gue.
Kalau Putri sama Pangeran udah resmi jadian.
Lo beneran gak apa-apa, Riz?
Soalnya gimana pun juga,
Semalam kan lo yang bantuin Putri buat ketemuan sama pangeran.
Sampai Putri bisa jadian sama pangeran.
Cuma bisa berharap.
Pilihan yang terbaik buat Putri.
Gue cabut dulu ya ke perpus.
Kasian banget Rizky.
Gue gak tega liat Rizky sedih gitu.
Sebentar dong, Putri usus goreng.
Gue mau melakukan sesuatu.
Lo tuh ngapain sih?
Kamu tuh ngapain sih?
Emangnya penting banget ya foto tangan kita terus dimasukin ke sosmed kayak gitu?
Enak aja, bukan mau masukin ke sosmed, Putri Usus Goreng.
Tapi aku cuma mau mengabadikan momen ini.
Eh, Kar, lihat deh.
Tumben banget Pangeran upload foto kayak gini.
Ini pasti foto pangeran sama ceweknya.
Tapi gak mungkin Mel kan?
Bukannya bucinnya pangeran itu Mel ya?
Gue yakin ini bukan Mel.
Soalnya coba lo lihat deh tangannya, gak asing banget.
Tapi ya juga sih.
Eh, bisa jadi sih, Boy.
Bisa jadi sih.
gue kena banget
Percaya banget.
Gue yakin ini pasti si Putri.
Iyalah, lo lihat aja tuh emotikonnya, mahkota kok di captionnya.
Dan secara kan si Putri sama Pangeran sering banget berantem.
Bisa aja mereka berantem tapi saling jatuh cinta.
Iya juga sih. Gue seneng liat lo bahagia, Put. Meskipun gue berusaha tegar.
Karena kebahagiaan itu.
Bukan karena gue.
Melainkan karena orang yang lo cintai.
Buat nutup celana lo yang robek.